Kita awali informasi dari tim independen pencari fakta yang dibentuk oleh Armenia dan diprakarsai oleh Kontras.
Mengkategorikan peristiwa Kanjuruhan sebagai tragedi kemanusiaan yang masuk dalam kategori pelanggaran HAM berat.
Tim independen pencari fakta bentukan Aremania di bawah koordinasi Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras.
Bekerja selama 10 hari sejak 4 Oktober.
Tim independen ini pun menyimpulkan peristiwa Kanjuruhan adalah pelanggaran HAM berat.
Disertai dengan pembunuhan massal, 132 nyawa melayang, 500 lebih orang mengalami luka berat dan ringan, ribuan orang mengalami trauma psikologis.
Tragedi 1 Oktober lalu di Kanjuruhan menorehkan sejarah kelam kemanusiaan.
Tragedi kemanusiaan pada 1 Oktober 2022 di malam naas itu bukan merupakan kerusuhan supporter.
Peristiwa itu adalah.
Kami meminta Komnas Hak Asasi Manusia, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia.
Lembaga negara yang berwenang terkait hal ini, yaitu Komnas HAM.
Untuk membentuk tim penyelidikan dugaan pelanggaran berat hak asasi manusia.